Rebutan apa? Rebutan apa? Rebutan uang. Udi-udian. Iya. Siapa yang udi-udian ini siapa?

Ya, buat apa ini uangnya?
Buat beli caca.
Ini acara halal bihalal perantauan yang khususnya rata-rata mayoritas dari kampung Desa Mugaharjo yang berprofesi penjual seafood dan lalapan se-Nusantara Indonesia. Lalapan apa?
Dalam suasana halal bihalal perantauan se-Nusantara tahun.